Jennifer, sampai ke lubang semut pun aku tetap mencintai kamu.
Jennifer, mata kamu tuh jangan ngelamun ya.
Ulang lagi ya.
Jennifer, apa pun yang terjadi, aku tetap mencintai kamu.
Hebat nih Olga ya.
Enggak bisa bangun rumah tinggi ini.
Ini rumah dicucun-cucun.
Oh, ini kalian.
Namanya apartemen.
Olga jadi orang kaya.
Mimin gak sabar nih ketemu sama.
Olga. Olga! Hah? Bukain pintu dong.
Enggak, bukain pintu dong.
Mama, bukain pintu.
Mimin, gua pikir siapa yang datang pakai.
Teriak-teriak orang kampung.
Mimin kan nggak tahu kalau ada bel.
Ya, kayak bau dari kampung kandang nih.
Langu amat nih, Bang.
Mentang-mentang Mimin belum mandi.
Bukan gitu, Min.
Kayaknya ya, gua kenal banget sama nih bau.
Dibawa apa, Mi?
Oh, ini.
Ini semur jengkol buatan Mimin.
Eh, Mimin ya bikinnya tuh dari benuk subuh.
Habis Olga tuh kangen banget sama masakan buatan Mimin.
Lu sarap ya, Min ya.
Lu jauh-jauh ke sini cuma mau nganterin semur jengkol buat Olga.
You like singing?
Iya, pasti suka.
Aku suka nyanyi dangdut.
Lagu apa kalau nyanyi lagu dangdut?
Selamat malam.
Selamat malam, duhai kekasih.
Sebutlah namaku.
Wah, suara kamu bagus.
Aku suka lagu Hancur Hatiku.
Itu lagunya bagus banget.
Enak kan? Ada di dalam kan?
Hancur, hancur hatiku.
Hancur, hancur, hancur hatiku.
Hancur hatiku.
Hancur, hancur, hancur hatiku.
Ya Allah, kaget gue si Mimin.
Gue pikir ada geledek, ternyata suaranya Mimin.
Oh, nggak bisa aja.
Nah, ini nyapa enggak?
Artis pendatang baru.
Tapi dia udah meledak, melejit, kalau orang bilang populer.
Biasa aja muka lo, gak usah jutek begitu.
Kayak mak tiri ngomel-ngomel.
Mimin bawa pesenannya Olga.
Pesanan apaan, Min?
Ah, mata lupa nih.
Apaan sih, Min?
Semur jengkol muatan Mimin.
Bau sekali.
Masa lo bawa makanan kampung ke apartemen gue?
Kan Olga pengen makan semur jengkol buatan Mimin.
Tapi di kampung.
Lo jangan bawa ke apartemen gue.
Makanya Mimin bawain ke apartemen.
Lu kan tahu gue artis.
Lo tahu kan, tadi Jennifer.
Dia muntah-muntah gara-gara ngeliat semur jengkol.
Lo mau kalau dia sakit?
Hah? Lu mau tanggung jawab?
Ya ampun, Olga.
Kok Olga sekarang begitu sih?
Bukannya gitu, Min.
Pokoknya Olga sekarang udah lain sama Mimin.
Olga udah terkenal.
Olga udah tinggal di apartemen.
Udah jadi orang kaya.
Udah gak mau makan masakan Mimin lagi.
Olga bukan Olga yang dulu lagi.
Rangga bukan Rangga yang dulu lagi.
Nggak gitu kok, Min.
Mimin udah gak kenal sama Olga.
Ngapain lo di sini?
Di apartemennya Olga itu ada perempuan.
Di apartemennya Olga ada cewek.
Itu perempuan ya.
Terus kayaknya Olga sayang deh sama tuh perempuan.
Ah, jangan-jangan lagi ngomongin skenario kali, Min.
Soalnya kan Olga mau masuk sinetron baru.
Ah, nggak mungkin dah lah.
Mereka itu berdua-duaan di apartemen.
Lo yakin mereka gak ngomongin skenario?
Iya, Mimin yakin banget.
Kan Mimin datang ke apartemennya.
Terus Mimin bawain semur jengkol kesukaannya Olga.
Pantesan kalau dihubungin susah banget.
Ada aja alasannya.
Oh, nggak ada suaranya.
Kok gak ada suaranya sih?
Kamu udah makan?
I don't want to go back to America.
I really like it here. And.
Listen, I
Already meet artist.
He's very famous and very rich.
Thank you. I will say hello from you.
I have to do the shooting again.
Lu nggak telepon Dara?
Mat, aku tidak bisa tidur.
Kamu gak bisa tidur.
Banyak nyamuk kali di rumah lo.
Aku telepon sama mama aku.
Dia bilang salam buat kamu.
Salam juga buat mama.
iya terima kasih
Eh, pergi sono.
Tampang lu jelek amat.
Terus nanti kita di sana mau ngapain?
Ella mau malah-malah.
Cuma mau lihat aja pokoknya.
Pak, agak cepet deh.
Jennifer, sampai ke lubang semut pun aku tetap mencintai kamu.
Jennifer, mata kamu tuh jangan ngelamun ya.
Ulang lagi ya.
Jennifer.
Apa pun yang terjadi, aku tetap mencintai kamu.
Kamu bisa main gak sih, Jen?
Ini tuh adegan romantis.
Bukan komedi romantis.
Ah, udah, ulang.
Jen.
Tetap mencintai.
Jadi. Oh my God.
Aku cinta.
Kamu gimana sih?
Yaudah, kita break break.
kenapa dia marah
Kenapa dia?
Marah?
Mungkin dia acting ya.
Dia lagi kesel sama lu.
Iya bisa.
oh aku tahu
Gue tes sekali lagi. Udah biarin nggak ada sutradara, kita tetap syuting.
Jennifer, aku cinta kepadamu.
Gue capek syuting sama lo.
Olga, ini es kelapa buat Olga.
Ya Allah, Bang Opi baik banget sama Olga.
Makasih ya, Bang.
Lu tau nggak, Gak? Ini kelapa muda Bang Opik metik sendiri.
Ya Allah, keras sakti kali Abang Opi.
Diminum dong, Ci.
Jadi minum masa dikenyot.
Kamu minum sendirian? Aku juga mau.
Hei, ada gua nih. Gua bukan hantu.
Udah sana lo pergi, ngomong aja lo kayak mama baru beranak.
Ini es kelapa muda buat kamu.
Aku tidak mau. Aku mau minum sama kamu.
Oh, ya udah.
Kita berdua sih.
Oh, jadi syutingnya kayak gini ya, Ga?
Pantesan ya, Gak, susah banget aku hubungin.
Ternyata kau punya cara lain gak?
Olga jahat ya sekarang sama Dara.
Dara jangan berpikiran negatif ke Olga.
Ini temen sinetron Olga kok, Dara.
Olga nggak macem-macem.
Dara mendingan Olga kenalin dulu deh sama teman Olga ya.
Darah.